Menabrak pengendara sepeda motor hingga tewas.
Seorang pengemudi mobil menjadi bulan-bulanan warga di Pluit Karangjelita, Penjaringan, Jakarta Utara.
Pengemudi dikeroyok massa lantaran melarikan diri setelah menabrak pengendara motor di persimpangan Pluit.
Meski sempat dilerai, warga yang marah terus memukuli pengemudi yang belum diketahui identitasnya ini.
Hingga akhirnya dapat diredam setelah anggota Polsek Penjaringan datang.
Pengemudi mobil mewah ini melarikan diri setelah menabrak pengendara sepeda motor.
Yang menerobos lampu merah di persimpangan Pluit Penjaringan.
Dalam kecelakaan tersebut, dua pengendara sepeda motor yang berboncengan tewas seketika setelah dihantam mobil dengan kecepatan tinggi.
Yang terobos lampu merah ini yang motornya atau? Motor yang lain yang nyerobot. Satu motor. Satu motor. Isi dua orang. Isi dua orang. Yang nabrak sendiri kabur. Kabur. Kabur ke arah mana dia? Arah ke utara. Arah Muara Karang. Ya. Ya selesai yang langsung dikejar orang yang itu. Kondisi yang ditabrak sendiri kritis atau gimana? Langsung mati. Langsung jedar, langsung meninggal.